Astagfirullahaladzim, Mbak Andin.
Bobo siang ketemu papa.
Gimana kalau kita jalan-jalan di taman?
Habis jalan-jalan di taman.
Bobo siang ya.
Bonekanya taruh dulu ya.
Ncus ambil tas sebentar.
Mau jajan gak?
Mau makan roti.
Oh, mau makan roti?
Di situ ada tukang roti.
Iya tuh, kita beli roti ya.
Kita beli roti.
Hati-hati.
Kita beli roti.
Ncus mau tanya dulu.
Rena mau beli rotinya rasa apa?
Mau 1, 2, 3, 4, 1.
Mau roti coklatnya satu?
Oke, bentar ya.
Rotinya.
Ntar ya, terus mau bayar dulu ya.
Gak ada uang kecil, Mbak?
Ya nggak ada.
Saya cuma ada itu doang.
Yuk, ikut mama yuk.
Ikut mama yuk.
Kalian ini penculik ya?
Lepasin Rena gak?
Udah jelas-jelas kami orang tuanya.
Ya kan, Pak?
Ayo, Bu, cepat kita pergi, Bu.
Ini mereka penculik ini.
Dia mau nyulik anak asuh saya.
Saya pakai seragam suster.
Saya babysitternya ini anak.
Mbak ini sengaja pakai baju baby sister.
Dia penculik anak-anak.
Ya, ini pasti sindikat penculikan.
Saya beneran babysitterin anak.
Bukan, saya bukan penculik.
Mereka yang penculik beneran.
Saya beneran babysitternya.
Bukan, ini anak Aziz.
Udah minggir kamu.
Kalian ini pasti penculiknya.
Saya kenal orang tua anak ini.
Enak aja, kami ini udah jelas-jelas orang tuanya.
Kalau kalian orang tuanya, sekarang saya tanya.
Anak ini tinggal di mana?
Dan kami gak ada urusan sama kalian.
Berarti ini.
Sini Rena.
Saya babysitternya Rena.
Kalau tempat umum jangan biarin.
Rena sendiri ya.
Om Baik. Iya.
Ya Allah, kalau Rena diculik gue harus ngomong apa?
Gue harus tanggung jawab gimana sama Pak Bos dan juga Andin.
Ya Allah, Andin.
Makanan baru datang.
Kamu makan dulu di sini.
Al kenapa ya?
Kok dia khawatir banget gitu?
Astagfirullahaladzim, Mbak Andin.
Ya Allah, tolong jaga Andin ya Allah. Jangan sampai dia kenapa-napa.
Ki, tolong Ki, aku udah gak kuat, Ki. Ayo Mbak, pegang terus Mbak, jangan dilepasin tangan Kiki.
Waduh, tumben-tumbenan amat Pak Bos.
Dateng-dateng loncat dulu kayak Superman.
Pasti ada sesuatu.
Din, kamu tenang ya.
Tenang, jangan panik.
Sekarang lepasin tangan kamu pelan-pelan.
Mas, aku takut, Mas. Aku gak bisa, Mas.
Kamu percaya saya kan?
Ayo.
Ah!
Alhamdulillah rabbil alamin, Mas Al. Makasih ya, Mas.
Kamu udah nolongin aku lagi.
Kamu gak usah kerja yang aneh-aneh lagi ya.
Mas Al sama Mbak Andin nih.
Tetep deg-degan ini.
Ah, pinggang saya kecetit kayaknya gara-gara kamu.